Selanjutnya kita lihat Bank Indonesia bekerja sama dengan The Federal Reserve Bank of New York.
Menggelar seminar internasional di Nusa Dua, Bali, Senin pagi.
Seminar ini membahas perkembangan terbaru ekonomi dan juga pasar keuangan global.
Ini diikuti sebesar ataupun maksud kami 11 bank sentral Asia Pasifik, di antaranya Bank Indonesia, Reserve Bank of Australia,
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo menyebut ada tiga tantangan kebijakan perekonomian global.
Yakni strategi mengejar target pertumbuhan setelah krisis keuangan global.
Kebijakan moneter yang optimal dalam perekonomian terbuka.
Dan cara mencapai stabilitas keuangan di tengah keragaman kebijakan moneter dunia.
Bagaimana respons kebijakan dapat diarahkan?
Untuk menciptakan stabilitas makroekonomi dan keuangan di tengah divergensi ekonomi dan kebijakan moneter.
Seminar ini juga merupakan wujud hubungan strategis yang telah terjalin antara Bank Indonesia.
Dengan Federal Reserve Bank of New York, khususnya dalam rangka diskusi-diskusi kebijakan.